Informasi berikutnya, pemirsa, seorang tamu sebuah hotel di kawasan Tanah Abang 2, Gambir, Jakarta Pusat.
Jadi korban pelecehan seksual yang diduga dilakukan sesama tamu hotel.
Korban direkam saat sedang mandi.
Selasa pagi, tim Satreskrim Polres Metro Jakarta Pusat kembali mendatangi sebuah hotel.
Di Jalan Tanah Abang 2, Gambir, Jakarta Pusat.
Lokasi dugaan pelecehan seksual yang dialami DE, seorang tamu hotel.
Pemuda 24 tahun ini sebelumnya melaporkan ulah seorang pria yang merekam dirinya saat sedang mandi.
Peristiwa yang menimpa korban pun sempat viral.
Sementara kuasa hukum korban menyatakan kedatangan kliennya di lokasi kejadian adalah
Untuk memastikan olah TKP yang dilakukan polisi pada Senin kemarin sesuai dengan fakta sebenarnya.
Tersangka yang juga sesama tamu hotel kini ditahan polisi.